Stadion indoor ini juga akan dilengkapi dengan layar jumbotron yang dipasang di bagian tengah atas arena.
Ya, Mbak, ini kalau kita lihat memang banyak sekali perbedaan seperti yang tadi telah disebutkan oleh Mbak Erin.
Satu malam sebelum, pokoknya di malam sebelum kita puasa pertama.